Suasana pusat penjualan parsel di Jalan Wali Kota Mustajab, Surabaya mulai menggeliat lagi.
Setelah 2 tahun lesu akibat pandemi, kini penjualan parsel di kawasan ini beranjak normal.
Penjualan parsel hingga 2 minggu sebelum Lebaran ini mencapai rata-rata 2.000 hingga 3.000.
Buah. Targetnya kita sekarang untuk tahun ini 7.000. Ya, 7.000 parsel. Biasanya sebelum pandemi kemarin bisa Sebelum pandemi kita bisa.
9.000 sampai 10.000 parsel. Sebaiknya jika kemudian kita ingin membeli parsel yang sudah di display semacam
Ini memperhatikan beberapa hal yang penting, yaitu pertama adalah sebelum membeli kita bisa.
Mengecek dulu barangnya, apakah kadaluarsa atau tidak dengan mengecek tanggal kadaluarsa di
Setiap barang. Lalu juga yang tidak kalah penting.
Adalah memastikan bahwa setiap isi parsel berupa makanan, minuman yang kita beli itu sudah ada.
Label halalnya ya, itu sangat penting tentunya, dan yang tidak kalah penting adalah membeli.
Parcel sesuai dengan budget kita. Rata-rata toko parcel di Surabaya juga menawarkan produk mereka.
Secara online. Untuk dalam kota, parcel bisa diantar dengan sepeda motor tanpa tambahan biaya. Parcel.
Yang ada kayak rantangnya gitu, itu kan baru bisa dipakai untuk berikutnya gitu. Ya.
Selain harga dan secara desain juga lumayan cukup bagus lah. Selain ragam dan isinya, harga.
Parsel juga bervariasi, bahkan ada yang mencapai 3 juta rupiah. Parsel jenis ini biasanya merupakan
Pesanan pribadi. Rangga Umara, Didin Iswandani,
Surabaya, Jawa Timur.